Kita ke informasi lainnya, Ketua Fraksi Partai Solidaritas Indonesia Idris Ahmad mengevaluasi anggaran dalam RAPBD DKI 2020.
Idris menyoroti anggaran pengadaan 210 komputer untuk pendidikan anak usia dini yang mencapai 3,6 miliar rupiah.
Anggaran sebesar 3,6 miliar rupiah tersebut diusulkan oleh Dinas Pendidikan DKI pada rapat Komisi E Kamis kemarin.
Idris menilai jumlah tersebut kurang tepat untuk pengadaan komputer. Pengadaan komputer seharusnya disesuaikan dengan kebutuhan.
Dalam anggaran, pengadaan komputer untuk pendidikan anak usia dini ditujukan untuk kebutuhan administrasi.
Idris juga menegaskan tidak perlu menganggarkan pembelian komputer dengan harga yang mencapai 15 juta rupiah per unit.
Idris menambahkan evaluasi seperti ini nantinya juga dilakukan pada komponen dan juga kegiatan yang diusulkan oleh satuan kerja perangkat daerah. Ya, nanti kita data-data, dan ini juga sebenarnya sudah bunyi di dalam rapat dengar.
Jadi fase RAPBD kan sebenarnya fase di mana kita evaluasi sampai komponen. Nah, ketika komponen ini dievaluasi, pasti tentunya akan
Berkaitan sama satuan harga.
Kemarin itu banyak penyesuaian di satuan harga. Contohnya salah satunya kegiatan di pendidikan alat peraga edukatif untuk PAUD.
Di mana di situ ada beli komputer dengan harga satuannya itu hampir 15 juta.
Nah, terus setelah kita cek kembali ternyata kebutuhannya tidak seperti itu speknya, jadi terlalu tinggi.
Harga 15 juta itu akhirnya kita potong disesuaikan dengan spek yang dibutuhkan.